Pemerintah anggarkan dana 4 triliun rupiah untuk penanganan dan rehabilitasi pasca gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pemerintah bahkan menyebut bantuan dana tersebut mungkin akan ditambah menyesuaikan dengan perkembangan di lapangan.
Hal ini disampaikan Sekretaris Kabinet Pramono Anung di Komplek Istana Kepresidenan Jakarta pada Kamis siang.
Menurutnya, anggaran dana 4 triliun rupiah itu juga sekaligus membantah pernyataan politisi oposisi.
Yang menyebutkan pemerintah hanya mengalokasikan dana sebesar 38 miliar rupiah untuk gempa Lombok dan dianggap terlalu kecil.
Pramono menegaskan anggaran dana 4 triliun hanya dialokasikan untuk rehabilitasi bangunan rumah saja.
Berapa anggaran yang diperlukan untuk itu?
Anggarannya adalah Menteri Keuangan diberikan target, diberikan ini oleh Presiden untuk menutupi.
Jadi tidak benar kalau anggarannya 38 miliar, anggarannya 4 triliun lebih.
Triliun lebih.
Supaya ini tidak ditafsirkan macam-macam, anggarannya 4 triliun lebih.
Untuk mengganti rumah yang rusak saja, berapapun rumah itu dibagi menjadi tiga klasifikasi.
Berat, ringan, sedang.
Itu saja udah angkanya besar sekali.
Jadi kalau kemudian para politisi ada yang mengembangkan bahwa dananya itu 38 miliar.
Yang bersangkutan tidak punya empati terhadap lebih dari 4 triliun.
Itu bisa nambah karena kan berapa yang rusak nanti yang akan ditangani.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung juga mengatakan pemerintah masih mampu secara mandiri.
Untuk proses penanganan dan rehabilitasi di Lombok.
Pemerintah juga tidak akan menaikkan status bencana menjadi bencana nasional.
Sehingga belum memerlukan bantuan pihak asing ataupun negara lain.
Namun pemerintah memastikan skala penanganan pasca bencana gempa di Lombok.
Sama dengan penanganan bencana nasional.
sama dengan penanganan bencana di lombok
sama dengan penanganan bencana di lombok
sama dengan penanganan bencana di lombok